Inilah yang seharusnya dinikmati anak-anak, bermain dan bermain.
Bermain adalah salah satu dari 10 hak setiap anak di seluruh dunia.
Yang diamanatkan PBB sejak tahun 1989 sebagai Konvensi Hak Anak.
Hak hak anak lainnya adalah berekreasi, mendapat pendidikan,
Mendapat makanan yang layak dan tentunya berbaik.
Namun hak hak anak ini kini semakin tergerus, apalagi sejak pandemi.
Salah satunya untuk Akmal, bocah kelas 6 SD ini merelakan waktu bermainnya.
Nama saya Akmal, umur saya 13 tahun. Cita-cita saya sepak bola.
Tak tanggung-tanggung, dalam satu hari Akmal bisa menghabiskan waktu di jalan.
Mengarak ondel-ondel selama hampir 8 jam.
Pasangin rombe-rombe jalan.
Tiga.
Sampai maghrib berhenti, udah langsung jalan lagi.
11. 11 malam.

Himpitan ekonomi menjadi salah satu alasan Akmal mengorbankan jam bermain.
Buat ngumpulin buat jajan.
Buat main-main aja, buat isi paket.
Kalau di rumah nggak ada duit, mendingan saya ngarak aja.
Akmal hanyalah satu dari 1 juta anak yang harus bekerja.
Survei Angkatan Kerja Nasional mencatat.
Tahun 2020, 9 dari 100 anak usia 10 hingga 17 tahun bekerja.
Dari 3,3 juta anak di Indonesia usia itu,
Sebanyak 1,7 juta anak merupakan pekerja anak.
Berdasarkan data dari KPAI,
Angka pekerja anak terutama saat pandemi meningkat 75%.
Itu menemukan di 10 provinsi, di 20 kabupaten kota.
Itu ada peningkatan jumlah pekerja.
Terutama anak yang menjadi pemulung.
Kemudian juga anak yang dilacurkan gitu ya.
Itu ada kenaikan gitu.
Ini data kita kenaikannya hampir 75% gitu.
Itu menjadi hal yang tidak mudah.
Rita menambahkan, anak-anak yang dipaksa bekerja akan memberikan dampak buruk.
Seperti merusak tumbuh kembang anak, membahayakan moral hingga terpapar COVID-19.
Tidak hanya membangun kesadaran orang tua.
Pendekatan terhadap anak merupakan salah satu upaya inti menurunkan fenomena pekerja anak.
Dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Akan mendukung pelaksanaan model DRPPA.
Ramah Perempuan dan Peduli Anak.
Sebagai pendekatan untuk pencegahan pekerja anak.
Strategi yang digunakan.
Salah satunya adalah melakukan pemantauan dan remediasi pekerja anak.
Bagaimana kita memantau, lalu kemudian ketika ditemukan ada anak yang bekerja atau pekerja anak gitu ya.
Lalu kemudian kita harapkan bisa sekolah lagi.
kembali ke lingkungan aslinya.
Anak-anak merupakan aset masa depan.
Tumbuh kembangnya harus dipenuhi dengan kreativitas, bukan bekerja.
Mengembalikan kembali hak anak adalah salah satu kunci kemajuan suatu negara. Vina Nabila, Windri Hawadis, Jakarta.